Wanita hamil yang kita kubur tadi sore, maghrib maghrib, sekarang dia udah.

Telepon Pak Ahmad. Gue mau, kagak ada pulsanya. Telepon lo aja dah, cepetan.
Ah. Halo, assalamualaikum. Kok suara cewek?
Halo, assalamualaikum. Ini saya Ainun, istrinya Pak Ahmad. Ini siapa?
Saya Markum, ini karyawan baru freelance, bagian gali.
Lubang kubur. Iya, bentaran lagi ngomong. Bu, ini Jangan kelamaan.
Poin aja. Lu mau ngomong. Ah, lu. Pak Ainun, Kenapa nangis sih? Ah, Bangun lu, Bu. Cepetan ngomong.
Pak Ahmadnya lagi di belakang, lagi di kamar mandi.
Emangnya ada apa ya?
Ada yang berada di dalam kubur.
Tapi Nun takut, Nun kaget.
Kamu kaget kenapa?
Tadi ada karyawannya abang nelpon.
Terus bilang kalau ada orang yang berada dalam kubur, Bang.
Serem, Bang, Non takut.
berang ang dalam kubur
Bubur.
Cepetan, cepet. Kan badan aneh juga berat.
Makanya susutin dikit.
Aduh, ini lagi senter.
Gimana dong?
Udah cepetan kita.
Jangan tinggalin Yuyun sendirian sih, Bang, di rumah.
Kan mak nggak ada lagi nginep di rumah saudaranya di Priuk. Ya bang ya.
Mak tuh baru besok pulang.
Abah memang harus ke Kober.
Untuk ngecek apa benar ada yang beranak dalam kubur atau enggak.
Tapi kalau emang bener ada orang yang beranak di dalam kubur.
Terus siapa bidannya, Bang?
Emang ada ya, Bang, bidan di dalam kubur?
Yuk, nanti abang kenalin ya.
Abang kenalin sama yang bidannya yang beranakin dalam kuburan.
Cek, apa sih? Kita masih bertiga.
Nih belum rame-rame.
Ada aja udah tinggal lihat-lihat aja.
Kagak bakal tahu.
Betul.
Waalaikumsalam, Pak Mat.
Untung deh bener akhirnya datang.
Itu beneran ada yang beranak dalam kubur?
Beneran, Pak Ahmad.
Ngedengar suara tangis bayi dari arah makamnya Halimah.
Tapi ini gak ada pencahayaan nih, senter baterainya mati nih.
Ini pakai cahaya motor aja udah.
ayo kita ke dalam aja
Kalau gitu duluan dah.
Bukan odong-odong. Ente sih.
eh eh eh bukan odong odong
Ya Allah, Bang, tuh kan beneran.
Ada yang beranak dalam kubur.
malah tempat polisi

Dengar kan polisi ngomong apa?
Tapi ditinggalin di kuburan.
Kasian banget sih nih bayi.
Tega banget ya tuh orang.
Ninggalin bayi di mari.
Kita aja udah lama ya bang pengen punya anak.
Baiklah kalau begitu.
Tolong bawa bayi ini ke rumah sakit terdekat.
Untuk diperiksa kondisinya.
Kami akan tetap melanjutkan olah TKP di sini.
Makasih, Pak. Ya.
Banget ini malam.
Suasananya beda banget.
Nggak ada orang-orang atu-atu aja.
Lu bikin gua jadi iseng.
Itu kayak ada orang.
Beli ikan tempat Bang Ios.
Untuk ikan ditusuk.
Eh, itu perempuan di dalam pos.
Perempuan apa memedi?
Ada apaan sih?
Ada yang buang bayi di kober.
Di mana ada yang buang bayi di kobir?
Iya bener, itu lagi rame banget di Kober.
Ada polisi juga yang lagi.
Melakukan penyidikan di TKP.
Keterangan sama keamanan setempat.
Kan berita ini.
Sampai heboh di media sosial.
Apalagi gua selaku keamanan di sini.

Segala bayi dibuang.
Emang sampah tuh bayi.
Lagian kita jadi repot tuh.
Kalau kagak main bekel.
Kita kantor polisi mau diminta keterangan tuh.
Soal bayi yang ditemuin di Kober.